Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pemerintah Kota Bengkulu membagikan bahan pangan kepada warga yang terdampak virus corona atau COVID-19.
Bahan pangan berupa beras dan mie instan ini dibagikan langsung oleh Wali Kota dan Wakil Wali Kota Bengkulu secara door to door ke rumah warga.
Selain untuk mengantisipasi kerumunan warga, pembagian ini wali kota lakukan sesuai dengan janjinya kepada warga di Kota Bengkulu untuk tetap di rumah saja selama masa pandemi COVID-19.
Dengan menggunakan gerobak sorong yang berisikan paket bantuan bahan pangan berupa beras dan mie instan ini,
Wali Kota Bengkulu Helmi Hasan dan wakilnya Dedi Wahyudi menyambangi dan menggedor langsung satu persatu rumah warga yang ada di Kota Bengkulu.
Sedikitnya ada 2,1 ton lebih beras dan 210 dus lebih mie instan yang disiapkan dan nantinya masing-masing kepala keluarga akan mendapatkan sebanyak 20 kg beras dan 2 dus mie instan.
Ini adalah salah satu cara Wali Kota Bengkulu Helmi Hasan untuk merayu warganya agar tetap di rumah agar terhindar dari penularan virus corona.
Ya, sekarang ada beras, ada mie instan, sekarang sudah ada di setiap kelurahan di 4 kecamatan tadi. Serentak pagi ini akan dibagikan. Oleh karena
Itu Bapak Ibu sekalian, ada beberapa hal yang ingin kami sampaikan.
Jadi FKPD Kota Bengkulu, ya ada Pak Kadiri, Pak Dandim, Pak Kapolres, Pak Kabinda, Pak Danlanal, Ketua DPRD Kota Bengkulu.
Ini adalah persembahan pemerintah Kota Bengkulu untuk seluruh warga Indonesia yang ada di Kota Bengkulu.
Warga Kota Bengkulu tampak bahagia. Mereka senang dan sangat terbantu.
Lantaran imbauan pembatasan sosial membuat sebagian keluarga kesulitan memenuhi kebutuhan ekonomi sehari-hari.
Apalagi banyak pekerjaan mereka hanya sebagai buruh harian.
Kita, Bu, selama corona ini, Bu? Ya, jualan sayur di rumah. Semenjak jualan sayur, semenjak corona, sepi. Tidak ada lagi dapat jualan duit kami.
Rencananya pembagian serupa akan terus dilakukan pemerintah Kota Bengkulu selama penerapan pandemi virus corona atau COVID-19.
Dan juga imbauan pembatasan sosial masih diberlakukan di Indonesia oleh pemerintah pusat.
Heri Supandi, Bengkulu.
Disampaikan oleh Pak Wali Kota membagikan beras ke seluruh.
Warga Kota Bengkulu yang terdampak COVID-19 mendapat bantuan sembako yang diantar langsung.
Secara door to door oleh Wali Kota dan Wakil Wali Kota Bengkulu.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, kita sudah terhubung melalui Skype bersama Wali Kota Bengkulu, Bapak Helmi Hasan.
Selamat pagi menjelang siang, Pak Helmi.
Bagaimana jalannya distribusi sembako pada masyarakat terdampak COVID-19 di Kota Bengkulu pada 18 dan juga 19 April lalu ini?
Tentunya reaksi masyarakat ini positif sekali.
Dan bahan pangan apa saja yang telah dibagikan untuk setiap keluarga?
Ya, sebenarnya sebelum itu saya ingin jelaskan bahwasanya pemerintah pusat sampai daerah.
Telah membuat keputusan untuk memutus tali rantai penyebaran virus COVID-19.
Salah satu caranya kebijakan pemerintah adalah meminta masyarakat untuk stay at home atau diam di rumah.
Oleh karena itu ketika pemerintah meminta masyarakat diam di rumah, tentu masyarakat tidak bisa tuh memenuhi kebutuhan sehari-harinya.
Maka untuk itu pemerintah Kota Bengkulu telah menyisir APBD-nya.
Dan kemudian kurang lebih sekitar 44 miliar kita alokasikan untuk apa?
Untuk memastikan setiap masyarakat warga negara Indonesia yang ada di Kota Bengkulu yang ikut program pemerintah.
Itu diberikan 20 kg beras dan satu dus mie terenak di dunia, dua dus mie terenak di dunia.
Nah, siapa pun dia, yang penting dia warga negara Indonesia dan masih hidup tentunya yang ada di Kota Bengkulu.
Itu kita berikan program itu semua.
Karena kita ingin setiap warga masyarakat kita.
Menjadi masyarakat yang bahagia.
Baik, lalu berapa banyak warga penerima bantuan yang disasar oleh pemerintah kota?
Dan juga apa saja sih Pak syaratnya selain sebagai warga negara Indonesia yang berada di Bengkulu?
Apa saja syarat kriteria penerima bantuan ini dan bagaimana dengan warga pendatang?
Bagaimana nasib mereka?
Iya, jumlahnya total kurang lebih yang terdata KK kita itu ada.
Itu yang KK Bengkulu.
Tapi yang pendatang, yang merantau, yang kuliah dan sebagainya tetap kita intervensi juga.
Karena dia adalah warga negara Indonesia.
Nah, bagaimana kemudian pembagiannya?
Pembagiannya syarat siapa?
Syaratnya masih hidup aja.
Yang penting dia masih hidup, ya, belum meninggal.
Dan dia mau, dia mau.
Maka dia kita bagi.
Karena memang hampir seluruh masyarakat terdampak terhadap kebijakan pemerintah, terutama stay at home itu.
Ya, masyarakat tetap di rumah, dia tidak bisa ke pasar, dia tidak bisa melakukan aktivitas sehari-harinya.
Maka pemerintah harus bertanggung jawab begitu.
Memastikan setiap warga masyarakatnya bisa terpenuhi kebutuhan sehari-harinya minimal.
Baik, lalu pemberian bantuan ini apakah akan dilakukan secara bertahap?
Lalu sampai kapan, Pak?
Nah, karena kemampuan Dolog yang sangat terbatas dan perusahaan mie yang terbatas.
Maka kita baginya per minggu.
Ya, kita ingin bagi sekaligus.
Ya, 2 juta kilo lebih beras yang akan kita bagi.
Maka kemudian kita baginya per minggu, Sabtu, Minggu.
Sabtu Minggu ini kita melibatkan semua pihak.
Ada Kajari, Kapolres, Dandim, dan Danal Kabinda.
Ya, ketua DPR, pimpinan dan anggota DPR, wakil wali kota, kepala lurah, camat, tokoh agama, Kristen, Katolik, Buddha, Islam, semuanya.
NGO, LSM, semuanya kita minta kemudian mendatangi door to door, rumah ke rumah.
Agar kemudian apa?
Agar kemudian tidak terjadinya penumpukan-penumpukan massa, penumpukan orang.
Yang itu bisa jadi menjadi penyebab tersebarnya virus COVID-19.
Baik, lalu apa saja Pak kendala yang dihadapi di lapangan saat pembagian sembako ini?
Kendalanya memang agak sulit mengontrol masyarakat.
Karena ketika kita turun begitu, orang langsung rame-rame kepengen ketemu, kepengen selfie dan sebagainya.
Makanya saya hanya ambil beberapa titik saja dan itu betul-betul disterilkan.
Setelah itu, kepala camat, kepala lurah, semuanya turun ke bawah masyarakat.
Tinggal kita videokan berupa.
Aktivitas-aktivitasnya dengan dokumentasi video, foto, dan sebagainya.
Baik, lalu apa saja strategi pemerintah Kota Bengkulu sampai saat ini dalam menghadapi COVID-19?
Banyak hal yang sudah kita lakukan, salah satunya adalah kita sudah meliburkan.
Sekolah SD, SMP, SMA, dan universitas pun kita liburkan.
ASN pun sudah kita minta untuk kerja di rumah.
Dan kemudian pemerintah sudah menyemprot hampir seluruh tempat-tempat umum, rumah ibadah, jalan-jalan, gang dan apa.
Tempat pertemuan masyarakat banyak.
Pemerintah juga sudah menggratiskan parkir, ya, retribusi parkir.
Pemerintah juga sudah menggratiskan beberapa pasar sehingga para pedagang tidak kesulitan untuk membayar retribusi.
Pemerintah juga sudah menggratiskan PDAM, sehingga masyarakat tidak perlu sulit lagi bayar PDAM.
Begitu juga pemerintah sudah mendatangi PLN sebelum digratiskan, kita minta ada penggratisan PLN.
Pemerintah juga sudah menggratiskan rusunawa gratis.
Pemerintah juga sudah akan menanam ya tanaman-tanaman produktif pengganti beras.
Apakah singkong, ubi-ubian, begitu jagung, cabai, tomat, sayur-sayuran.
Dan ini kita lakukan ketika memang bulan Ramadan dan Idul Fitri tiba, biasanya harga selalu naik.
apalagi ada virus covid sembilan belas
Maka pemerintah juga membuat program Ayo Menanam.
Tidak boleh ada sejengkal tanah pun di Kota Bengkulu yang tidak ditanam tanaman produktif.
Agar kemudian masyarakat tetap bahagia walaupun situasi kondisi harga semuanya naik tentunya.
Baik, lalu Pak Helmi satu pertanyaan lagi, seperti yang sudah diterapkan
Kota-kota di Indonesia.
Apakah Kota Bengkulu juga akan menerapkan PSBB?
Ya tidak dulu.
Karena memang Kota Bengkulu ya sampai hari ini insya Allah terkendali.
Ya, kemarin ada satu dari BPD yang sakit, diisolasi di rumah sakit beberapa hari sudah sembuh.
Ada istri dan anaknya yang kemudian tertular, ini pun kita isolasi mandiri di rumahnya.
Dan ini juga insya Allah menunjukkan juga perubahan kepada kesembuhan.
Oleh karena itu memang di Kota Bengkulu.
Kita sudah jaga pintu-pintu masuk di bandara.
Di 4 pintu masuk darat sudah kita jaga dengan tim-tim medis ya, kepolisian TNI didukung.
Dan BPBD tentunya kita juga tetap memantau.
Dan setiap orang-orang yang datang, kita selalu pantau dari mulai pintu masuk.
Dan kemudian kita pantau suhu badannya dan selama 14 hari kita minta isolasi di dalam rumah.
Sehingga insya Allah Kota Bengkulu masih terkendali insya Allah.
Baik, Pak Helmi Hasan, terima kasih atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.
Ya, selanjutnya, ya, kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.